Seorang buruh di Mojokerto tiba-tiba pingsan saat memotong ranting sebuah pohon Kamis siang.
Belum diketahui penyebab pingsannya korban, namun diduga korban mengalami kelelahan.
Proses evakuasi pun berjalan dramatis karena korban berada di atas pohon.
Evakuasi Heri Anggoro, warga Kelurahan Miji, Kota Mojokerto yang pingsan di atas pohon mangga di rumah tetangganya ini berlangsung dramatis.
Agar tidak terjatuh, sejumlah teman korban mengikat tubuhnya dengan tali tambang.
Sejumlah warga yang mengetahui tidak bisa berbuat banyak karena tidak ada peralatan yang cukup memadai.
Korban akhirnya berhasil dievakuasi setelah mobil kren milik Dinas Lingkungan Hidup didatangkan dan mengevakuasinya dari pohon setinggi 15 meter tersebut.
Belum diketahui penyebab pingsannya korban. Warga menduga korban pingsan akibat kelelahan.
Motong pohon mangga, setelah naik sampai atas lama, jatuh itunya.
Apa itu pecoknya jatuh, habis jatuh, terus orangnya pingsan.
Pingsan terus anggota kita diminta tolong untuk naik tadi.
Setelah berhasil diturunkan, korban akhirnya dibawa ke rumah sakit Gatul, Kota Mojokerto untuk dilakukan perawatan.